Dan baru saja berakhir pertandingan leg pertama semifinal Piala AFF antara Indonesia melawan Vietnam dengan hasil skor imbang 0-0.
Untuk mengulas lebih dalam bagaimana peluang dan analisis pertandingan skuad Garuda dalam Piala AFF 2022, kami telah terhubung dengan Nil Maizar, mantan pelatih Timnas Indonesia.
Halo Coach Nil Maizar, apa kabar? Selamat malam.
Selamat malam, Mbak. Kabar baik. Nah, barusan selesai nonton Indonesia lawan Vietnam sebentar ini.
Baru saja menonton pertandingan Indonesia dengan Vietnam. Kita berakhir dengan skor yang masih buntu ya, 0-0 seperti itu, Coach.
Dan tadi juga sudah ada perpanjangan waktu, namun juga belum bisa memecah gol dari gawang Vietnam.
Tapi bagaimana Anda melihat pertarungan skuad Garuda melawan Vietnam hari ini? Apakah sebenarnya ini sudah cukup baik atau sebenarnya masih ada beberapa hal yang bisa dimaksimalkan kembali, Coach?
Ya, secara umum ya, secara taktikal dan strategi sebenarnya.
Shin Tae-yong juga sudah menjalankan apa yang diinginkan.
Tapi kan masalahnya sekarang kan masalah finishing touch-nya.
Jadi ketika di depan gawang, anak-anak tidak bisa menerapkan apa yang mereka lakukan.
Harusnya beberapa peluang saya lihat tadi Marcelino ya, yang di depan gawang tapi kena sama penjaga gawang.
Habis itu ada si Dendi.
Pemain Indonesia terutama di 15 menit pertama itu sangat luar biasa.
Mereka bisa melakukan transisi dari defense to attack.
Dan ketika dia kalah bola, dia langsung counter passing di depan area pertahanan.
Tapi sekali lagi teman-teman atau pemain kita tidak bisa memanfaatkan peluangnya untuk menghasilkan gol.
Ini yang tadi saya lihat sedikit ada masalah gitu.
Berarti salah satunya memang masalah akurasi dan juga finishing ya, Coach.
Dan kalau kita lihat beberapa waktu kemarin pelatih Shin Tae-yong ini juga sempat mengatakan kecewa atas performa Timnas Garuda.
Padahal sebenarnya kita tidak pernah kalah, dua kali seri ya.
Dan terakhir melawan Brunei 7-0.
Kira-kira tanggapan Anda sebagai mantan pelatih timnas seperti apa?
Apakah setuju dengan kekecewaan tersebut?
Iya, bisa aja kecewa, kecewa. Tapi saya pikir kan ini masalah quality of player sih.
Kalau kita lihat tadi beberapa quality of passing dan pemain ada juga yang salah.
Nah, jadi decision making-nya mengambil keputusan di depan gawang juga ada yang salah.
Saya pikir pemain ini udah maksimal sih.
Pemain kita udah maksimal, udah menerapkan taktikal strategi yang diinginkan oleh Shin Tae-yong.
Ya, tapi hasilnya ya seperti yang kita tidak harapkan.
Harusnya kita bisa menang 1-0 tadi atau 2-0 tadi.
Apalagi di 5 menit terakhir atau 10 menit terakhir kita udah bisa mempersur pertahanan lawan.
Daerah pertahanan Vietnam, dia tidak bisa ngapa-ngapain.
Karena dia ingin draw aja.
0-0 buat dia udah sangat luar biasa.
Agak gregetan ya, Coach, ya melihatnya.
Karena sebenarnya kita punya banyak peluang-peluang emas yang bisa menghasilkan gol untuk Indonesia.
Tapi selain masalah pemain yang menjadi sorotan juga adalah duel pelatihnya.
Jadi ini kan sama-sama dari Korea Selatan seperti itu ya.
Anda melihatnya seperti apa?
Pelatih yang sama-sama berasal dari Korea Selatan ini punya strategi tertentu ketika mereka bertemu di laga semifinal Piala AFF ini.
Hari ini siapa namanya pelatih dari selatan Pak Peng Yung ya.
Kan Sintayong pernah menang lawan mereka.
Dan hari ini juga mereka menerapkan strategi yang berbeda.
Kalau menurut saya, kita kan ingin menang.
Tapi kalau Vietnam, dia ingin draw aja sudah.
Jadi kayaknya dia, kalau saya lihat ya, dia bukan karakter main Vietnam.
Karena kalau lihat Vietnam itu mainnya dia Spartan.
Punya kecepatan dan kuat.
Tadi saya lihat Vietnam terlalu.
Bermain terlalu slow.
Iramanya terlalu rendah.
Jadi bukan Vietnam yang sebenarnya.
Dan menurut saya ini taktikal dia.
Untuk supaya pemain Indonesia tidak bisa mengembang permainan dengan punya kecepatan, speed, wing, stay yang di.
Yang mempunyai kualitas dari Indonesia tidak bisa berkembang.
Mungkin itu taktikal dari pelatih dari Vietnam ini.
Sedangkan Sintayong ingin bagaimana mencetak gol lebih cepat, lebih awal, lebih dini.
Sehingga kita lebih aman main di menit-menit selanjutnya.
Jadi itu Mbak yang saya lihat dari tadi.
Menarik ya, Coach.
Jadi seakan-akan kita ini sedang ditahan seperti itu ya.
Nah, kemudian Indonesia ini kan sebenarnya dikenal sebagai spesialis runner up di Piala AFF.
Kita belum pernah mencicipi menjadi juara Piala AFF.
Bagaimana kalau Anda melihat peluang Indonesia di Piala AFF tahun ini?
Apakah kita masih sebenarnya punya kesempatan besar untuk bisa melenggang ke final dan memenangkan Piala AFF pertamanya?
Iya, saya pikir begini.
Dengan hasil draw-draw ini kan berat kita untuk memenangkan pertandingan di.
Tapi buat saya.
Pemain tim nasional ini jangan ada merasa tidak bisa gitu.
Saya pikir yang hari ini adalah bagaimana kita nanti di Vietnam bisa memaksimalkan pertandingan UE ini.
Di leg kedua ini hari Senin tanggal 9.
Supaya kita bisa memenang pertandingan.
Dan kita bisa mencetak gol itu lebih bagus.
Tapi saya lihat Vietnam juga tidak mau dia membuang peluang-peluang ini karena mereka main di tuan rumah.
Dia akan memanfaatkan segala cara untuk bisa menang pertandingan.
Dan dia masuk ke final.
Dan ini pemain Indonesia harus kuat mental.
Kuat apa namanya, kuat strategi bagaimana kita apa pun yang terjadi di Vietnam.
Kita harus berkeinginan untuk menang pertandingan.
Untuk memenang pertandingan dengan fighting spirit yang tinggi.
Dengan motivasi yang tinggi.
Tanpa kena lelang.
Itu yang penting, Pak.
Jadi harus kuat fisik, mental, dan juga strategi.
Untuk timnas Indonesia.
Terima kasih banyak Coach Nil Maizar.
Mantan pelatih Timnas Indonesia.
Kita berharap semoga tahun ini skuad Garuda dapat menuntaskan dahaga.
Menjadi pemenang Piala AFF.
Dan mematahkan stigma spesialis runner up ya, Coach ya.
Terima kasih sekali lagi, Coach.
Salam sehat selalu.
Terima kasih, Mbak.